Pejabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana meninjau Jalan Tol Solo Yogyakarta yang akan dibuka secara fungsional.
Selama arus mudik dan arus balik Lebaran 2024 di ruas Klaten, Jawa Tengah.
Peninjauan untuk melihat langsung kesiapan jalan fungsional dalam menyambut para pemudik.
Penjabat Gubernur Jawa Tengah bersama Forkopimda Provinsi Jawa Tengah dan PT Jasa Marga Jogja Solo.
Meninjau langsung Jalan Tol Solo Yogyakarta, ruas Karanganom, Kabupaten Klaten, Jawa Tengah, Kamis sore.
Dalam peninjauan tersebut, penjabat Gubernur Jawa Tengah menyusuri Jalan Tol Solo Yogyakarta.
Sepanjang 22 km dari pintu tol Colomadu Karanganyar di ruas Ngawen Klaten.
Jalan Tol Solo Yogyakarta akan dibuka secara fungsional mulai 5 April hingga 15 April 2020.
Untuk waktu operasionalnya mulai pukul 6 hingga pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Mengingat bangunan jalan tol belum selesai sempurna dan masih belum dilengkapi dengan marka.
Penerangan, serta rambu lalu lintas.
Tol ini masih dalam proses tadi.
Jadi tidak ada marka jalan, tidak ada penerangan, kemudian belum ada juga rambu-rambu.
Jadi hanya berlaku di siang hari.
Ini pun memang kita buka tentunya hasil koordinasi dengan Jasa Marga, kemudian juga dengan TNI Polri.
Gitu kan. Itu dimanfaatkan memang ketika jalur arus mudik dan arus.
Selama dibuka secara fungsional, jalan tol Solo Yogyakarta ini masih gratis.
Walau demikian, kecepatan maksimal yang diperbolehkan yakni hanya 40 km per jam.
Dan hanya kendaraan golongan 1 non-bus yang diperbolehkan melintas.
Untuk menghadapi Hari Raya Idul Fitri 2024 ini,
Pemerintah Provinsi Jawa Tengah siap menyambut serta melepas pemudik saat arus balik mendatang.
Diprediksi jumlah pemudik tahun ini secara nasional meningkat menjadi 193,6 juta orang.
Untuk yang akan masuk Jawa Tengah, baik tujuan ke Jawa Tengah maupun hanya melintas untuk menuju Jawa Timur dan Madura.
Diprediksi ada sekitar 31,6% atau sekitar 61,8 juta orang.
Nicholas Irawan, Kompas TV, Klaten, Jawa Tengah.